Dalam pokok perkara, satu, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Dua, menyatakan benar dan tetap berlaku keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 360 tahun 2022.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Daerah Daerah Provinsi, Dewan Perwakilan Daerah Daerah Kabupaten secara nasional.
Dalam pemilihan umum tahun 2004 tanggal 20 Maret tahun 2024.
Menetapkan perolehan suara hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 yang benar adalah sebagai berikut.
Nomor nama pasangan calon perolehan suara.
Satu pasangan calon nomor urut 1 Haji Anies Rashid Baswedan.
PhD dan Dr. Honoris Causa H. Muhaimin Iskandar.
Dua pasangan calon nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
dan total suara sah adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima
Demikianlah keterangan pihak terkait kami sampaikan.
Atas perhatian yang mulia, Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi kami ucapkan terima kasih.
Selanjutnya yang mulia, seluruh keterangan kami berjumlah 106 halaman.
Dan mohon seluruhnya sudah dibacakan. Terima kasih. Terima kasih Prof. Yusril. Semua yang tidak dibaca dianggap dibacakan. Ini sebelum masuk ke keterangan.